Terkait insiden pilot kopilot Batik Air tertidur selama 28 menit pada penerbangan Kendari Jakarta 25 Januari lalu.
Kita kupas, saudara, bersama pengamat penerbangan Gary Suyatman dan juga ada pilot senior nanti akan bergabung bersama kami, Hanafi Herlim.
Saya menyapa dulu Pak Geri. Selamat sore Pak Geri, sehat selalu.
Mohon maaf Pak Geri masih termute suaranya.
Pak Geri, jadi ini secara aturan sebenarnya bagaimana sih penggunaan fitur pesawat auto pilot ini?
Karena kan kabarnya ini sudah karena sudah autopilot, terus kemudian mereka atau pilotnya memilih untuk tidur dulu, beristirahat dulu.
Secara aturan itu bagaimana sih sebenarnya?
Oke, kalau tidurnya bergiliran satu-satu itu.
Bisa di fase cruising itu bisa. Ya.
Karena itu berguna untuk mereka bisa lebih segar, lebih alert begitu masuk ke fase kritis, yaitu di pendaratan.
Tapi bukan dua-duanya gitu. Kalau dua-duanya itu nggak boleh.
Mau pakai mana pun. Oke, hanya salah satunya saja yang boleh tidur begitu ya Pak Geri ya?
Pergantian bisa, itu dilakukan di mana-mana.
Gantian itu ada lagi aturan tersendirinya begitu Pak Geri? Ada guideline dari si maskapai.
Secara umum itu guideline-nya seperti apa sih, Pak Giri?
Jadi harus ada briefing sebelumnya. Oke, saya tidur nanti karena bangun jam segini.
Sebelum desain supaya ada waktu untuk briefing dan lain-lain seperti gitu.
Oke, Pak Geri, apakah untuk posisi misalnya ketika pilot atau kopilot itu tidur,
Apa namanya, pramugari atau pramugara di dalam pesawat itu perlu tahu kondisi di kokpit itu.
Sebaiknya diberitahu ya. Jadi mereka juga alert atas akan resiko kalau yang satunya pun ketiduran.
Jadi mereka bisa ngecek lebih sering dari yang direkomendasikan, yaitu per 30 menit.
Maaf Pak Giri, untuk durasi tidurnya ini kan 28 menit nih tertidur bersamaan.
Tapi sebelumnya si pilot juga kalau kita baca runutannya sebelumnya si pilot sudah tidur.
Kemudian menawarkan untuk bergantian tidur, tapi kopilot memilih untuk tidak tidur begitu.
Adakah aturan berapa lama pilot atau kopilot itu istirahat itu?
Pendek tidak ada ya. Kalau untuk penerbangan panjang itu ada, justru ada yang namanya control press.
Dan itu diharuskan misalnya penerbangannya cukup panjang.
Misalnya 7-8 jam itu kalau hanya berdua itu bisa malah diharuskan.
Tapi juga ada guideline saya lagi, itu detailnya agak kompleks.
Itu dijelasin, saya juga belum baca lagi, udah lama nggak baca itu.
Pak Geri, semua rute artinya mau penerbangannya berapa lama pun.
Berapa jauh pun pilot diperbolehkan untuk beristirahat.
Atau pada rute-rute tertentu saja pilot boleh beristirahat?
Atau power nap atau apa pun itu namanya.
Tapi tidak boleh mengganggu kinerja rute manajemen pesawatnya.
Jadi kalau misalnya terbangnya pendek, cuman cruisingnya cuma beberapa menit.
Jadi banyak naiknya, banyak waktu habis di climbing sama di descent-nya, terus cruising-nya sedikit. Tapi gue nggak tahu ini start videonya.
Itu ya itu nggak wajar untuk mereka lakukan itu. Tapi kalau misalnya rute.
3 jam gitu untuk mereka ambil power nap itu hal yang lumrah gitu di luar negeri itu dilakukan. Oke.
Pak Geri, sepengetahuan Anda untuk penggunaan autopilot itu,
Itu tuh dia tidak bisa mendeteksi jalur.
Atau bagaimana sih? Ini kan keluar dari jalur ya si pesawat ini.
Oke, autopilot untuk navigasi itu bisa ada dua, yaitu pakai komputer navigasi pesawatnya.
Tapi ada kondisi-kondisi di mana pesawat harus menghindari cuaca buruk.
Atau untuk separasi dengan traffic lain.
Jadi pilotnya yang memilih dia mau terbang ke arah mana.
Nah, pada saat kejadian itu pesawat sedang berada di heading 0 tersebut.
Jadi karena memang pilotnya sedang menghindari cuaca buruk pada saat kejadian tersebut.
Makanya dia ya terbang lurus aja sesuai dengan heading yang sudah dipilih.
Autopilot itu ada juga apa ya?
Kalau tadi Anda sebutkan bahwa ini digunakan misalnya untuk rutenya saja.
Ataupun menghindari cuaca buruk dan sebagainya.
Ada klasifikasinya begitulah kira-kira ya Pak Giri.
Ada mode-modenya. Oke.
Dan secara umum yang biasa digunakan ketika misalnya penerbangan.
Ya, kalau kita bicara jarak antara Kendari Jakarta.
Misalnya apakah salah satunya saja atau dua-duanya digunakan begitu biasanya?
Kendala yang mereka hadapi dalam rute tersebut.
Mereka akan menggunakan managed mode tadi.
Yaitu sesuai dengan komputer navigasinya.
Misalnya mereka lihat di radar cuaca mereka ada cuaca buruk di jalur yang mereka akan lewati.
Mereka menghindar dan mereka menggunakan si mode heading tadi.
Oke, setelah kasus insiden ini terjadi,
Ini kan mereka diberikan teguran keras.
Banyak yang menganggap atau ada pihak-pihak yang menyebut bahwa
Ini kan soal keselamatan orang.
Nanti kita akan jawab Pak Geri setelah jeda nanti.
Dan kita juga nanti akan bersama dengan narasumber lain di Kompas Petang usai jeda berikut ini.